sampai jumpa di video selanjutnya
Sampai pada saatnya kamu akan tahu bahwa anak yang kamu besarkan selama ini adalah anak musuh bebuyutan kamu. Dan dia bertanya sama
Sama klien. Memangnya kenapa? Nggak usah bohong, Ma, sama aku, Ma. Mama kan yang nabrak ibunya Amira. Mas Iksan! Kenapa Rizky bisa tahu? Ngomong apa kamu, Rizky? Mama nabrak ibunya Amira? Yang bener aja kamu. Aku nggak ngaco, Ma. Aku lihat sendiri. Aku lihat mobil Mama tiba-tiba kabur di tempat kejadian. Artinya apa? Artinya Mama nabrak ibunya Amira. Rizky, kamu mikir ya? Memangnya mobil yang kayak Mama itu cuma Mama aja yang punya, hah? Ma, aku capek, Ma. Mama ngapain sih, Ma?

sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu nggak dengar apa yang saya bilang? Papanya Rizky sedang tidak ada di rumah. Kalau nggak percaya silakan aja periksa ke dalam. Ya kalau gitu kapan kami bisa bertemu sama papanya?

Masih hidup. Jadi Ibu mengertikan perasaan kami bagaimana. Maaf, saya tidak bisa mengizinkan kalian. Lagi pula apa gunanya? Amira, kamu kan sudah pernah bertemu dengan papanya.
Rizky. Dan ternyata dia tidak mengenali kamu, kan? Kamu kan bisa mengambil kesimpulan kalau ayah kamu dan papanya Rizky bukan orang yang sama. Terus mau apa lagi? Sebaiknya sekarang kalian pergi dari sini. Kami mau istirahat. Bu, Bu, tunggu dulu, Bu. Bu, saya mohon, Bu, izinkan kami ketemu ya, Bu. Iya, Bu, saya mohon. Bu. Kalau kalian tetap memaksa juga, saya tidak akan segan.
Segan untuk memanggil polisi. Ma. Ayo Rizky, masuk. Ayo masuk. Bu, saya mohon, Bu. Bu. Udah, Bu, udah. Mendingan sekarang kita pulang aja, Bu. Lain kali kita ke sini lagi. Mama ngomong apa tadi? Mama bilang bapak itu nggak ada di sini. Mama umpetin di mana, Ma? Kamu nggak perlu tahu. Pokoknya
Udah Mama umpetin di tempat yang aman. Mama tuh nggak nyadar ya, Mama tuh udah kelewatan, Mah. Mama nggak punya perasaan. Mama tahu kan, kemungkinan besar itu bapaknya Amira.
Sekarang Mama ngumpetin di mana, Ma? Mama ngalang-ngalangin dia ketemu kenapa sih, Ma? Mama nggak punya hati. Rizky, dengar ya. Semua ini demi kebaikan.
Kita. Udah, Ma, udah, Ma. Aku nggak mau berdebat lagi. Sekarang Mama kasih tahu di mana sekarang bapak itu? Di mana, Ma? Buat apa Mama?
Memberitahu kamu? Hmm? Kamu pikir Mama bodoh? Biar kamu bisa mempertemukan Amira dengan orang itu, kan? Udahlah, Rizky. Ngapain?
Sih kamu pusing mikirin orang itu? Lagi pula belum tentu dia ayah kandungnya Amira. Aku nggak peduli mama ngomong apa. Yang jelas.
Aku akan bantu Amira ketemu papanya, Ma. Kamu kan bisa mengambil kesimpulan kalau ayah kamu dan papanya Rizky bukan orang yang sama.
Terus mau apa lagi?
Izinkan kami ketemu ya, Bu.
Kalau kalian tetap memaksa juga,
Saya tidak akan segan-segan untuk memanggil polisi.
Susah sekali ketemu dengan orang.
Yang mirip dengan ayah kamu itu, Amira.
Setiap kali ada kesempatan selalu aja gagal.
Apa kita memang terlalu berharap ya?
Apa mungkin ayah kamu memang sudah meninggal, Amira?
Ayah masih hidup.
Itu pasti ayah, Bu.
Amira yakin banget.
Orang setiap kali Amira ketemu sama dia.
Amira ngerasain perasaan yang dulu Amira rasain.
Perasaan aman, hangat, terlindungi.
Bu, dia pasti ayah.
Amira, tapi bagaimana cara memastikannya?
Ya mungkin memang sekarang belum berhasil, Bu.
Tapi Allah pasti akan ngasih kita jalan.
Kita nggak boleh putus asa, Bu.
Siapa orang itu sebenarnya?
Wajahnya memang begitu mirip sama Ihsan.
Tapi kenapa dia tidak mengenali Utari sama sekali?
Bahkan dia juga nggak kenal sama aku.
Apa mungkin di dunia ini ada dua orang yang wajahnya bisa begitu mirip?
Itu kan cuma anak kembar.
Aku tahu persis.
Ihsan itu nggak punya kembaran.
Kita bisa ketemu di sini ya?
Kok kelihatannya kayak kebingungan?
Apa ada masalah, Mas?
Mungkin Aini bisa bantu.
Gak ada ini.
Saya ada urusan.
Kok Mas itu sekarang ngehindarin Aini terus?
Ini aku, Mas.
Masih Aini yang dulu.
Mas Wisnu itu kan sahabatnya Mas Ihsan.
Walaupun Mas Ihsan udah meninggal.
Pasti Mas Ihsan akan lebih senang.
Kalau ngelihat kita bersahabat seperti dulu, Mas.
Ini rumah kita, Mas.
Ternyata suami saya belum meninggal. Meninggal.
Lihat deh, Ma, itu siapa?
Loh, itu kan Tante Aini.
Ngapain sama si pincang itu?
Mereka kelihatannya akrab banget sih, mah.
Apa kamu masih mencintai Iksan?
Dia nanya begitu ke Aini?
Waktu itu kan.
Sampai pada saatnya kamu akan tahu.
Bahwa anak yang kamu besarkan selama ini adalah anak musuh bebuyutan kamu.
Dan dia bertanya.
mas sta kekuat